Uji klinis fase 3 untuk vaksin Anhui di Indonesia mulai dilakukan pada awal Maret.
2021. Uji klinis fase 3 vaksin COVID-19 atau rekombinan ini dilakukan oleh Universitas Padjadjaran atau UNPAD.
Uji klinis digelar di dua kota yakni Bandung dan juga Jakarta dengan melibatkan sebanyak 4.000 relawan.
Sudah mendapat persetujuan dari Komite Etik Rumah Sakit Hasan Sadikin dan Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Pelaksanaan uji klinis dibagi ke dalam dua wilayah, yaitu Jakarta dan Bandung.
Dengan melibatkan masing-masing sebanyak 2.000 relawan.
Relawan uji klinis vaksin ini berusia 18 tahun ke atas serta tanpa batasan maksimal usia.
Saat ini tercatat sudah ada sekitar 300 orang yang mendaftar.
Untuk Kota Bandung, lokasi penyuntikan uji klinis dipusatkan.
Di 6 rumah sakit. Ada 300 lebih ya, 300 lebih relawan dan kami membuka pendaftaran sampai akhir bulan April.